Banget loh, liburan enggak. Masa cuma tidur di mobil di parkiran hutan-hutan kayak gini nggak?
Kalau Mel emang butuh sama lo.
Gak mungkin dia ninggalin lo di parkiran.
Tapi kunci mobilnya dia yang megang.
Dia gak peduli sama lo.
Mama itu muka dua tau.
Maksud lo dia cuma pura-pura baik?
Dia tuh gak sebaik yang lo lihat.
Harusnya gue yang hati-hati sama lo.
Gue tuh harusnya curiga.
Lo itu masih bermuka dua atau emang pura-pura baik?
Naomi itu gak ada kepentingan sama sekali.
Sama pangeran sama putri.
Tapi dia bela-belain untuk bawa tim relawan.
Ke sini buat ngurusin semuanya.
Bahkan dia tuh gak tidur semalaman, Mel.
Ya terserah sih lo mau percaya gue atau enggak.
Yang penting kan gue udah kasih tau loh.
Gue udah kenal dia dari lama.
Udah deh, Mel.
Lagian ini tuh bukan waktunya lo buat berbahasa.
Sangka buruk sama orang lain.
Mending sekarang kita itu fokus buat.
Cari pangeran sama putri.
Terserah kalau nggak percaya sama gue, Cit.
Cepet atau lambat.
Lo bakal tahu siapa Naomi sebenarnya.
Sepertinya kita harus istirahat dulu.
Medan makin susah.
Lo berdua yakin masih mau ikut nyari?
Gue gak bakal nyerah, Ta.
Sampai gue berhasil menemuin mereka.
Sesulit apa pun medannya.
Gue bakal tetap jalan.
Kijang satu masuk.
Kita menemukan jejak di tanah.
Masih kita lacak itu bekas.
kijang satu masuk
kijang dua masuk
Orang.
Tolong diinformasikan posisi di mana ganti.
Lagi.
kijang empat masuk
kijang lima masuk
kijang enam masuk
kijang tujuh masuk
kijang delapan masuk

Kang, jangan-jangan itu jejaknya putri atau pangeran, Kang.
Gimana kalau kita ke sana sekarang, Kang?
Kang, jaraknya masih jauh nggak dari sini?
Yaudah kalau gitu sekarang kita ke sana ya.
Gue harus cari makan nih.
Ini gue harus bisa bertahan.
Sampai gue temuin pangeran.
Gue makan apa coba di hutan kayak gini?
Ini kan tanaman.
Gue pernah baca buku kalau buahnya bisa dimakan.
Tapi gue gak boleh telan bijinya.
Karena di buku yang gue baca, bijinya itu beracun.
Jangan-jangan tadi biji buahnya ketelan lagi.
Gue pusing lagi. Gue mual ya?
Jangan-jangan tadi biji buahnya ketelan lagi.
Gue pusing lagi. Pangeran. Aduh, aduh. Tasya. Naomi baik banget ya. Dia boleh
Minimarket karena emang gak ada makanan di tenda. Ya udah nggak apa-apa sih, Nom. Tadinya sih mau gue, cuman gak
Karena gue lagi nungguin tim relawan bokap gue. Nggak apa-apa ya? Iya, ya nggak apa-apa, kita aja juga nggak apa-apa kok gue sama Fanya. Kalau gitu, ini buat kalian beli makan ya, ambil aja. Oh, oke. Ya, kalau kurang kalian tinggal chat aku, terus ntar aku kirim ya.
Enggak. Aman, aman. Kalau kurang masih ada gue juga kok atau Fanya.
Gue pergi pakai mobil lo ya.
Yaudah kalau gitu gue harus balik ke tenda ya.
Makasih ya, Nom.
Baik banget kan?